Mas nyuruh aku ngambil surat perjanjian Tuan Prabu sama Utari. Mas, sekalian aja nyuruh aku gantung diri, Mas. Surti, aku minta tolong sekali ini aja. Karena ini menyangkut

Amira, ibu kamu itu pasti baik-baik saja.
Dan saya yakin, ibu kamu itu pergi bukan karena untuk membuat kamu menjadi menderita atau tidak bisa menikmati hidup.
Ibu kamu pasti ingin kamu bahagia.
Karena kebahagiaan kamu adalah kebahagiaan dia juga.
Jadi sekarang kita makan ya.
Ya paling tidak.
Kamu temani saya makan.
Kamu tahu kan, saya paling nggak bisa makan sendirian.
Waduh, padahal belum lama kita nggak ketemu.
Tapi kok saya udah pangling ya?
Udah ada kabar lagi belum dari ibu?
Bukannya kamu sendiri udah lupa.
Ya memang tadinya kan dari orang susah.
Terus tiba-tiba jadi anaknya orang kaya.
Wajar kalau lupa segala-galanya.
Sampai-sampai melupakan orang tuanya sendiri.
Jadi ya wajar kalau kamu jadi anak durhaka.
Jaga bicara kamu, Wisnu.
Sehari saja tidak bikin Amira itu kesusahan.
Ya, pada dasarnya saya ini kan memang nggak suka bikin orang lain susah.
Nanti kamu dikutuk jadi batu.
Bukan jadi batu.
Ada yang lebih buruk dari batu.
Karena durhaka aja masih enteng.
Kamu udah lebih dari durhaka.
Bisa nggak kamu pergi saja dari sini?
Om tahu kan aku memang nggak pengen jadi kayak gini.
Jadi kamu nggak pernah menginginkan tinggal di rumah orang ini dan jadi orang kaya?
Itu nggak tercermin kok dari sikap kamu.
Padahal kan aku udah kasih.
Prabu ini memaksa ibu kamu menyerahkan kamu ke dia.
Dan dia memaksa supaya ibu kamu pergi jauh-jauh.
Tapi kelihatannya kamu tenang-tenang aja.
Bahkan kamu nggak ada merasa kehilangan.
Nggak ada yang ingin mencari sedikit pun.
Karena dia terus menangis memikirkan kamu.
Takut kehilangan kamu.
Tapi kenapa kamu nggak pernah berpikir sedikit pun tentang itu? Hah? Ah.
Memang kamu mengharapkan ibu kamu pergi?
Supaya kamu ya merasa tidak ada yang menghalangi.
Kalau kamu dekat sama orang ini. Ya.
Udah, Om, tolong cukup, Om.
Om seharusnya nggak perlu ngomong kayak gini ke aku.
Tahu kalau aku tuh cuma pengen ibu.
Aku cuma pengen sama ibu.
Aku nggak pengen yang lain-lain selain sama ibu.
Om tuh seharusnya nggak usah ngomong kayak gini sama aku. Amira! Amira!
Mungkin kamu perlu ini.

Saya bukannya ingin kasih kamu.
Dia ini mencopet dompet saya, Satpam. Gimana sih?
Katanya ini daerah elit gak ada copetnya. Masa ada copetnya?
Kalian ini kerja bagaimana?
Hei, kamu berani-berani mencopet di sini.
Enggak, ini saya dikasih sama dia.
Dasar maling goblok. Saya baru dengar alasan maling tolol kayak kamu.
Pakai segala alasan, tolol.
Bilang korban yang ngasih.
Saya memang dikasih.
Bangsat kamu. Kamu lihat sendiri kan?
Ini salah satu cara dari 1000 cara kreatif saya untuk menghajar kamu.
Aku harus cari cara untuk membalas perbuatan si Prabu ini.
Si Prabu semakin merajalela.
Sebaiknya aku adu domba antara dia dengan Amira.
Supaya mereka nggak jadi nyatu.
Kalau Amira tahu soal surat perjanjian itu.
Karena saya sudah menandatangani surat perjanjian dengan Prabu Wijaya.
Kalau saya setuju menyerahkan Amira setelah dia membayar seluruh biaya di rumah sakit, Mas.
Amira pasti percaya kalau kata-kataku memang benar.
Prabu yang memaksa Utari untuk menyerahkan Amira.
Amira pasti akan marah dan meninggalkan Prabu.
Mas nyuruh aku ngambil surat perjanjian Tuan Prabu sama Utari.
Mas, sekalian aja nyuruh aku gantung diri, Mas.
Karena ini menyangkut keselamatan aku.
Utari juga Amira.
Enggak, Mas. Aku nggak berani.
Mendingan Mas nyuruh aku ngambil matahari atau bulan, Mas.
Masih bisa aku usahain.
Tapi kalau nyuruh aku nyolong dari Tuan Prabu, sama aja nyuruh aku mati, Mas.
Mas, aku belum mau mati, Mas. Aku ini belum kawin.
Kamu tega sama aku.

Kamu nggak tahu kesulitan apa yang sedang aku alami.
Tolong aku sekali ini aja, Surti, tolong.
Enggak, Mas, enggak, aku gak berani. Udah sana, aku banyak kerjaan.
Aku bisa mati tanpa surat itu aku dapetin.
Kamu mau tahu kenapa aku bisa mati?
Pada saat Utari harus membayar seluruh biaya rumah sakit.
Utari nggak punya uang.
Lalu aku harus meminjam itu dari orang.
Ya memang Prabu Wijaya sudah berjanji akan melunasi semua biaya rumah sakit.
Tapi ternyata dia ingkar janji.
Dia ambil Amira, tapi dia tidak mau bayar seluruh biaya rumah sakit itu.
Kok Tuan Prabu tega banget sih?
Aku sendiri juga nggak tahu kenapa dia begitu.
aku mau bayar seluruh biaya rumah sakit